Aksi bunuh diri dua perempuan di sebuah apartemen di Bandung kemarin malam terekam dan tersebar di media sosial.
Video live yang merekam aksi bunuh diri ini bukan yang pertama.
Beberapa orang bahkan sengaja melakukan bunuh diri dan menyiarkannya melalui fitur live media sosial.
Dua perempuan melompat dari lantai 5 sebuah apartemen di Bandung sekitar pukul 5 Senin sore.
Selang beberapa jam, sebuah video yang merekam aksi kakak dan adik ini beredar di grup chat dan media sosial.
Sontak banyak netizen dan pegiat sosial bereaksi.
Kebanyakan menyayangkan aksi penyebaran video seperti ini.
Maret 2017, seorang pria di Jakarta menggunakan fitur live di Facebook untuk mencurahkan isi hatinya dan merekam aksi gantung diri.
Video ini sempat membuat geger warga dan netizen.
Berbagai tanggapan bermunculan terhadap penyebaran video tersebut.
Penyalahgunaan fasilitas di media sosial semestinya bisa dihindari agar hal semacam bunuh diri tidak menjadi konsumsi publik.
Sebenarnya pengelola media sosial bisa melakukan identifikasi para pengguna, sehingga jejak penggunaan akun pribadi seseorang dapat terlacak.
Mungkin salah satunya menurut saya usulannya adalah mereka bisa memprofiling apakah orang tersebut, orang user mereka ini dengan aktivitas yang ada di media sosialnya itu.
Apakah ada kemungkinan mereka melakukan tabiat perlakuan pembunuhan diri lewat live streaming tadi?
Kalau dia bisa mengidentifikasi itu lalu bekerja sama dengan pihak otoritas negara setempat, mungkin bisa dihindari.
Media sosial memang bak dua mata pisau.
Selain memiliki sisi positif, media sosial juga bisa membawa efek buruk.
Dibutuhkan kebijakan dalam menggunakan media sosial agar kita terhindar dari dampak negatifnya.
Dian Tejakartini, CNN Indonesia.